Dan masih tentang pertemuan Amien Rais, Prabowo, dan Rizieq Shihab.
Wakil Presiden Jusuf Kalla berpendapat pertemuan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional.
Dengan pemimpin Front Pembela Islam Habib Rizik Syihab di Mekah kemarin.
Merupakan hal yang biasa saja.
Apa dibicarakan mereka pembicaraan itu pembicaraan politik tingkat tinggi.
Itu apalagi di Mekah, di masjid memang itu di sejak dulu boleh bicara apa saja.
Tapi yang tidak boleh mengkampanye orang.
Mungkin karena itu bukan kampanye, hanya pembicaraan antara dua teman gitu, dua.
Apa ya, sepaham ya silahkan aja.
Persaudaraan Alumni 212 memberikan klarifikasi.

Dengan Amin Rais di Mekah.
Pertemuan yang terjadi saat umroh tersebut merupakan sebuah kebetulan.
Yang berakhir dengan silaturahmi dua tokoh politik di kediaman Rizik Sihab.
Dalam klarifikasinya, PA 212 mengaku pertemuan tak sengaja terjadi.
Ketika sedang melakukan proses tawaf.
Pertemuan kemudian berlanjut dengan membahas perkembangan deklarasi.
Partai Koalisi Islam yang terdiri dari Gerindra, PKS, PAN, dan PBB.
Sebelumnya beredar kabar 5 nama capres dan 9 nama cawapres.
dari rakyat ketua umum partai gerindra
Yang akan mendapat dukungan dari Rizieq Shihab.
Bila koalisi Partai Islam resmi terbentuk.
Beliau akan mendukung.
Dukungan kepada salah satu dari 5 nama capres.
Dan salah satu dari 9 nama cawapres.
Setelah satu, terbentuknya.
Koalisi keumatan terlebih dahulu.
Yang kedua, harus dari rekomendasi ulama di ijtima ulama.